Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu Wah, mudah-mudahan tumbuh subur.
Nunggu dia datang saja.
Justru nanti kita di sana kan foto-foto.
Nanti hasil foto-fotonya kita kasih lihat ke dia.
Biar dia panas, biar dia sebel sama kita.
Ma, aduh, Ma, jangan dipencet-pencet begitu tuh, Ma.
Si Dadang panjang umur.
Bilang kita lagi berenang terus banyak ceweknya, Kum.
Eh, jangan, Ceng, nggak boleh, dosa.
Ya, Kang Dadang kan CS kita juga.
Halo Dadang Suradang, assalamualaikum.
Kakinya patah, Om.
Sabar, tahan dong.
Kamu cepat pulang ya.
Dadang kakinya patah.
Harus segera ke rumah sakit.
Patah kenapa?
Mak?
Apaan sih, Kum?
Si Dadang kakinya patah.
Ini tadi Mas Suha.
Sabar dang, kita nunggu aku.
Ya udah, kamu tiduran dulu di kamar ya.
Pelan pelan, pelan pelan.
Ini.
Pelan pelan pelan pelan.
Kaku nih mah gak bisa jalan.
Kalau kaki Dadang patah gimana tuh, Pak?
Makanya jadi orang jangan sombong.
Mak teh gimana sih ini teh lagi musibah, lagi sakit.
Jangan diomelin atuh, Mak.
Udah, sabar. Mendingan duduk lagi.
Aduh, aduh, aduh.
Kalau patah beneran nih kumaha itu mah.
Jangan cengeng atuh, Dang.
Debbie, kamu jangan sedih.
Doain yang bagus-bagus aja ya.
Aa temenin bapak aja di sana.
Kasian bapak sendirian.
Kenapa kamu tidak tinggal di sini saja?
Kamu bilang kamu tidak akan pernah meninggalkan Bapak.
Kamu itu kepala rumah tangga.
Kamu yang harus ambil keputusan.
Istri mah ikut putusan suami.
Di dunia banyak poros. Di dunia banyak poros.
Kami setiap ada Ciraos.
Nggak kuat, Komandan.
Kalian ini sudah terlalu lama tidak latihan fisik.
Kalian mau punya postur yang ideal?
Besok kita lanjutkan latihannya.
Latihan fisik kalian ini.
Sesuai dengan latihan intelijen.
Di seluruh dunia.
Jika suatu saat nanti.
Akan diadakan pertukaran intelijen antar negara.
Kalian akan dengan mudah.
Mengikuti standar pelatihan mereka.
Kita bisa keluar negeri, Rod.
Takut. Gak akan ada yang bisa bawa kamu pergi dari mama.
Gak akan ada yang bisa misahin kita, Tut.
Kamu gak usah takut.
Kamu jangan monopoli Entut.
Entut juga anak saya.
Saya tahu kenapa kamu mau maksa Entut pergi dari sini.
Sama kepala proyek kamu itu kan.
Demi pekerjaan kamu rela ngejual anak kamu sendiri?
Itu yang namanya kamu bilang bapak?
Gak malu apa kamu? Yoyo.
Lebih mulia dari kerjaan kamu.
Kamu jual orang.
Sudah berapa ratus orang kamu jual?
Terus kamu bilang.
Entut dari ibunya.
Udah berapa ratus anak.
Kamu jauhin dari ibunya.
Terus sekarang kamu ngomong.
Seakan-akan kamu lebih baik dari saya.
Saya memberikan pekerjaan buat mereka.
Saya kasih mereka masa depan.
Saya kasih mereka kehidupan.
Buat masa depan kamu.
Kamu jual anak kamu sendiri.
Emang itu bisanya kamu dari dulu.
Kamu tahu nggak siapa orang yang paling pengecut di dunia ini?
Laki-laki yang ringan tangan sama perempuan kayak kamu.
Biar Minggir. Biar Entut yang pilih.
Bulan kamu kasih makan entut.
Kamu merasa udah berkuasa sama Entut.
Itu pekerjaan kamu.
Itu yang kamu lakukan sama Entut selama belasan tahun.
Cuma memberi makan.
Karena dalam kehidupan kamu.
Cuman makan yang ada di pikiran kamu.
Dan siapa yang kamu makan?
Sekarang kamu pergi. Pergi.
Kamu pergi dari rumah ini.
Angkat kaki dari rumah saya.
Kamu udah ngejauhin Entut dari saya.
Dan kamu gak bisa ngejauhin Entut lagi.
Selamanya. Pergi kamu.